Saya mah gak enak sama kamu.
Gak enak kenapa?
Kita ngelamar kerja sama sama.
Sekarang saya masih kerja.
Bukan kamu yang minta.
Dia juga tahu siapa kamu.
Pernah masuk penjara.
Dia sudah bisa nerima kamu.
Mikirnya jangan lama-lama.
Kamu juga bantuin mikir atuh.
Dari rumah sakit.
Bapak kamu masih dirawat?
Masih butuh uang buat bapak kamu?
Mau ngasih?
Masa jadi bintang sinetron?
Saya kan bukan produser.
Kalaupun saya mau nyopet.
Saya udah punya tim sendiri.
Terima kasih buat tawarannya.
Kayaknya kita butuh Dewi.
Dia mau nggak?
Kak Dewi benci sama Saeb.
Yang suka ngajak kita buat balik lagi jadi copet.
Mau nawarin kerja ke suami kamu.
Takut bikin malu.
Tapi kalau bapak mah tetap nggak percaya sama dia.
Masih ingat? Teman sekolah kamu. Kamu kenapa begini?
Gara-gara gak punya kerjaan? Gak bisa ngasih nafkah keluarga?
Susah? Ditinggal anak istri?
Saya mah gak enak sama kamu. Gak enak kenapa?
Kita ngelamar kerja sama-sama, diterima sama-sama. Sekarang saya masih kerja, kamu enggak.
Santai aja. Masalah saya gak ada hubungannya sama kamu.
Lagi pula saya udah ada yang nawarin kerja. Jadi supir angkot. Siapa?
Temannya mertua saya.
Barusan saya ketemu Acung, lagi duduk, gak peduli sekitar, gak peduli sama saya.
Mau saya antar pulang ke rumah keluarganya, tapi susah. Diajak ngomong, nggak respon.
Ini sekarang saya mau ke rumah keluarganya, mau ngasih tahu di mana Acung.
Kenalin teman aku.
Biar temenannya lebih enak.
Kayaknya nggak perlu ditutupin.
Lea ini partner aku.
Sebenarnya bukan partner.
Dia statusnya masih praktek kerja lapangan.
Kamu mahasiswa Academy of Bandung Copet?
Iya, kok tahu?
Sekarang aku udah gak nyopet lagi.
Udah insaf. Jadi maling.
Itu sih namanya bukan insaf.
Aku kan gak bilang udah insaf.
Aku udah cerita sama kamu.
Mau keluar dari kelompok bos saeb.
Mau berhenti jadi copet.
Aku ngajak Lea berhenti juga.
Aku diancam sama bos Saeb.
Foto kamu mau dicetak, diperbanyak.
Di bawahnya dikasih tulisan.
Waktu aku sama teman aku mau naik angkot.
Terus kamu turun?
Kenapa kamu pura-pura gak kenal?
Iseng, biar kamu kesel.
Kalau temen aku, Rosa.
Sebetulnya udah mau keluar duluan.
Malahan udah keluar.
aku bisa keluar
Tapi dijebak sama bos Saeb.
Dipaksa masuk lagi.
Aku kok bisa keluar ya?
Padahal saya pegang foto aku.
Ajeng, Jesse, Poni juga bisa keluar.
Saya pegang foto mereka.
Bisa jadi ancaman Saeb cuma gertakan aja.
Apa aku, Lea, Rosa langsung keluar aja?
Kadang-kadang kita harus punya keberanian lebih.
Flu, bersin-bersin terus.
Aku pulang dulu ya.
Sebelum main makan dulu.
Mama buatin sayur bayam.
Komplain soal apa yang kamu masak itu itu aja.
Mah, tadi bu guru nanya ke semua.
Apa pekerjaan orang tuanya?
Kakak nggak tahu ya?
Ada juga kalau ada yang nanya gitu.
Nggak tahu apa jawabannya.
Bilang aja sama anak anak kamu.
Kalau ada yang nanya lagi kerjaan orang tuanya.
Bilang aja wira swasta.
Terus si kakak nanya lagi.
Wiraswasta itu kerjaan apa, Mah?
Ada juga nggak tahu.
Itu tandanya mereka pinter.
Tapi saya juga kadang-kadang jadi ngebatin.
Sri gak bisa ngasih jawaban yang sebenarnya.
Bapaknya anak-anak mantan suami saya.
Pekerjaan sebenarnya apa?
ibu guru nanya ke semua
bapak nanya ke semua

bapak nanya ke semua
Lihat toko online-nya Kak Fadli.
Nanti kan kerudung Diza mau dijualin di situ juga.
Kapan ya ketemu dia lagi?
Kamu suka ya sama Kak Fadli?
Enggak, cuma pengen ditraktir lagi aja.
Terima kasih ya.
Besok ikut ketemuan sama Dewi?
Saya mau ngurusin toko online dulu.
Terus ketemu Diza lagi.
Ngembaliin flash disk.
Kalau kamu gak ikut.
Berarti besok saya pakai angkot.
Kamu itu sebetulnya perlu saya.
Atau perlu motor saya?
Motor mah faktor pendukung aja.
Yang memudahkan dan bisa menghemat ongkos.
Tapi yang utama.
Saya butuh dukungan buat urusan sama Saeb.
Yaudah, gimana besok aja?
Kapan kerudung kamu muncul di toko online-nya Kak Fadli?
Fotonya baru aku kasihin barusan.
Barusan kamu ketemu Kak Fadli?
Di tempat biasa.
Kok aku gak diajak?
Sebetulnya kamu gak kerja.
Sebetulnya tadinya memang mau kerja.
Tapi nggak jadi.
Sebetulnya bukan kerja.
Ubed diajakin temen.
Usahanya nggak jelas.
Aku kangen ciloknya Om Ubed.
Kenapa kamu gak jualan cilok lagi aja?
Udah setahun lebih.
Tapi nggak ada kemajuan.
Om Ubed memangnya libur jualannya sampai kapan?
Udah berhenti jualan kali.
Kalau kamu berdiri leher saya pegel.
Besok kita ke tempatnya Ubed jualan.
Bang Ubednya udah jualan lagi.
Ubed besok udah ada janji.
Masih ada urusan.
Nanti kalau urusannya udah beres.
Baru Ubed jualan cilok lagi.
Ya udah, terserah kamu aja.
Kamu gak takut?
Saya sama Lea yakin.
Soal ancaman bos saeb mau nyetak foto kita.
Di bawahnya ada tulisan awas copet.
Itu cuma gertakan aja.
Buktinya semua anak buahnya yang udah keluar.
Putri, Poni, Jesse, Ajeng.
Gak ada masalah.
Kamu ikut keluar?
Bingung apa takut?